Pemulihan ekonomi tidak seharusnya membuat Indonesia kembali pada posisi sebelum pandemi.
Segala upaya pembenahan dan perbaikan diri harus bisa membawa kita ke level yang lebih tinggi.
Begitu pula bagi para pelaku UMKM.
Upaya perbaikan bisnis justru berpotensi membuat UMKM naik kelas.
Bahkan menembus pasar ekspor yang potensinya jauh lebih terbuka.
Perbaikan tata kelola pembukaan jaringan usaha yang lebih luas.
Pemanfaatan berbagai layanan digital.
Serta perubahan pola pikir berbisnis untuk recover stronger dan go global.
Perlu ditingkatkan selalu untuk menghadapi pasar yang semakin kompetitif.
Menurut data dari Kementerian Koperasi dan Usaha Kecil Menengah,
Jumlah UMKM di Indonesia mencapai 64,2 juta.
Dari jumlah ini baru sekitar 19 juta UMKM yang masuk ranah digital.
Dalam membantu UMKM, Bank Indonesia beserta semua mitra-mitra perbankannya.
Terus mendorong program pemberdayaan, peningkatan kompetensi,
Serta program bisnis berinsentif agar para pebisnis kecil.
Mampu menjadi pahlawan devisa bagi negeri tercinta.
Perekonomian Indonesia itu sangat bergantung pada usaha mikro, kecil, dan menengah ya.
Lebih dari 97% dari tenaga kerja Indonesia itu diserap oleh UMKM.
Sementara itu sekitar 61%
Ini merupakan sumbangan atau kontribusi yang diberikan kepada PDB oleh UMKM.
Dan saat ini ada lebih dari 65 juta UMKM di Indonesia.
Nah, setelah lebih dari 2 tahun kita melewati pandemi.
Dan tentu saja ini sangat berdampak kepada UMKM kita.
Tapi kita juga melihat adanya tantangan dan peluang pada saat perekonomian global saat ini yang menghadapi krisis.
Apa apa saja yang kita bisa lakukan untuk
Memperkuat UMKM di Indonesia dan bagaimana juga kita bisa memanfaatkan peluang pasar ekspor.
Nah, untuk membahas mengenai masalah ini ada dua narasumber ya.
Insight with Desi Anwar kali ini akan berbicara dengan Yunita Resmisari.
Direktur Eksekutif dari Kepala Departemen Pengembangan UMKM dan Perlindungan Konsumen di Bank Indonesia.
Bu Sari, apa kabar?
Baik, terima kasih sudah mengundang kami ke sini.
Dan juga ada Pak Iqbal ya.
Pak Iqbal merupakan Direktur Bisnis UMKM BNI.
Pak Iqbal, terima kasih.
Dan tentu saja kita masih protokol kesehatan di sini, jaga jarak dan ya sudah biasalah di antigen dan lain sebagainya.
Kita melakukan wawancara ini tentu saja berada di Smesco Building.
Gedung yang merupakan showcase dari hasil karya UMKM seluruh Indonesia.
Tepatnya ada di Galeri Wastra Nusantara yang
Begitu cantik ini.
Ini teman-teman ini seharusnya paling sering ya datang ke Smesco ini.
Karena kalau kita datang ke sini tuh melihat begitu besar ya kreativitas masyarakat Indonesia.
Bu Sari, ini khususnya dari BI, karena tentu saja yang berkaitan dengan bisnis usaha itu.
BI itu sangat penting ya perannya.
Bagaimana setelah kita ya mudah-mudahan sudah keluar ya dari pandemi COVID-19 ini.
Sampai sekarang ini melihat peta dari UMKM kita itu bagaimana?
Banyak yang gulung tikar atau sekarang sudah mulai bangkit kembali?
Nah, Mbak Desi, alhamdulillah kita bisa lihat bahwa perekonomian kita mulai tancap gas lagi.
Iya, alhamdulillah. Termasuk UMKM kita.
Dan ini tidak hanya dari UMKM yang untuk golongan yang menengah, tapi juga yang mikro dan kecil.
Jadi itu kan more than half.
Jadi lebih dari separuh UMKM kita sudah mengalami peningkatan omset.
Ya, jadi memang pandemi mengajarkan kita dua hal.
Ada dua game changer dari pandemi ini untuk UMKM.
Yang pertama adalah ekspor.
Ternyata UMKM kita yang go ekspor itu bisa mempertahankan kinerjanya, bahkan meningkat omsetnya di masa pandemi.
Game changer yang kedua adalah digitalisasi.
Dengan UMKM yang engage dengan digitalisasi khususnya untuk aspek pemasarannya, mereka bisa memperluas jangkauan pemasarannya di masa pandemi ini.
Dan ini terus berlanjut di.
Ini after pandemi ya. Kita harus optimis ya, Mbak Desi ya.
Dan ini memang perlu merupakan optimisme yang luar biasa menurut saya.
Apalagi sekarang situasi global itu, apalagi di negara negara maju seperti Amerika Serikat dan Eropa.
Di mana resesi pertumbuhan berkurang, kita justru mulai meningkat tancap gas.
Dari lebih dari 60 juta UMKM yang kita miliki.
Profil ya yang tadi disebut adalah mereka yang fokusnya itu ke ekspor.
Itu seperti apa sebenarnya dan jumlahnya itu sekitar berapa, Bu Sari, dari seluruh UMKM yang ada di Indonesia?
Jadi UMKM kita memang yang ke pasar ekspor itu masih quite selective ya.
Jadi yang bergerak di pengolahan makanan minuman.
Kemudian handicraft ini juga ini adalah suatu potensi.
Termasuk jewelry ya, perhiasan kita.
Kopi kita sudah mulai masuk ke pasar-pasar di dunia.
Bersaing dengan Vietnam, dengan dari Amerika Latin.
Dan kita masuk kelas premium.
Dan kopi kita masuk kelas premium.
Ini luar biasa. Jadi
Jadi di skala berbagai skala.
Usaha menengah, kemudian kecil, dan yang mikro juga sudah mulai masuk tapi masih kecil-kecilan.
Melalui e-commerce dan seterusnya.
Dengan bantuan digitalisasi ini.
Yang menarik juga Mbak Desi.
Ini kita dikejutkan juga dengan peningkatan angka kredit ekspor.
Memang tahun lalu kita tahu bahwa kredit agak slow down.
Tapi ini menunjukkan ada peningkatan permintaan kredit.
Dan bila kredit sudah meningkat,
Dari perbankan bisa mengkonfirmasi.
Itu adalah N.
Adalah ujung dari berbagai peningkatan kinerja.
Ada peningkatan demand.
Ada peningkatan kinerja.
Dan peningkatan kapasitas.
Orderannya kan juga jadi semakin meningkat.
Dan kita juga diuntungkan karena apalagi dolar sedang lebih menguat.
Ini berarti kan devisa yang masuk akan juga jauh lebih tinggi ya.
Tapi ya ini dari kinerja kredit ekspor ini menunjukkan.
Peningkatan kebutuhan modal kerja untuk ekspor.
Ada berapa?
Kredit yang diminta ini ada berapa kalau kisaran?
Memang ini kreditnya cukup fluktuatif.
Tapi kalau kita melihat dari pertumbuhannya ini cukup besar, hampir mencapai peningkatannya hampir ke arah 100 juta dolar gitu.
Dan ini memang kalau dilihat dari ini kecil, tapi ini adalah untuk UMKM.
Oke, mungkin sebelum ke Pak Iqbal, satu lagi Bu Sari mengenai ini UMKM kita kan tadi kita miliki banyak sekali.
Tapi yang ternyata naik daun lah istilahnya itu makanan, minuman, handicraft seperti ini.
Dan yang berkaitan dengan e-commerce, tadi jewelry, kopi.
Jadi ini kan sesuai dengan permintaan pasar.
Nah, ini kalau dari segi.
Jumlahnya itu berapa persen yang fokusnya ke bisnis seperti ini dibanding dengan jumlah UMKM yang kita miliki?
Karena kan UMKM kan begitu besar dan banyak ya.
Kalau dilihat dari unit usahanya, UMKM kita sebagian besar itu masih bergerak di handicraft, Mbak Desi.
Handicraft, kemudian di makanan minuman, dan kemudian pengolahan produk pertanian.
Jadi memang kalau kita bandingkan ya 65 juta.
Ini sebagian besar adalah di handicraft.
Ya, bisa kita bilang mungkin hampir 50%-nya itu adalah bergerak di bidang kerajinan ini.
Kerajinan yang lintas sektor ya.
Jadi ada yang bergerak di wastra, kemudian ada di pengolahan-pengolahannya.
Atau mungkin furniture dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya potensinya untuk lebih meningkatkan kembali ya UMKM yang bisa berpotensi ekspor ini bisa lebih besar lagi.
Potensinya kita sangat besar.
Kita lihat perkembangan juga permintaan dari pasar global ini.
Kita kemarin melakukan business matching.
Jadi pemain globalnya tuh datang.
Begitu pas border dibuka dari Singapura, datang langsung untuk melihat.
Bahkan langsung melihat ke cara berproduksinya UMKM.
Kemudian juga dari beberapa negara Asia Timur.
Nah, ini kan menunjukkan minat mereka dan mereka mau langsung grab.
Vai lá.
Dan apalagi kalau produknya yang kita miliki kan luar biasa bagus bagus, unik unik, dan memang sesuai dengan selera.
Pasar.
Proses dan kurasi ini menurut kami adalah proses yang paling kritikal dari semua proses yang ada.
Karena di sana kita akan mulai.
Willingness dari kawan-kawan ini seperti apa?
Karena yang willingness dulu.
Karena kalau hal tersulit dalam memulai usaha adalah keinginan untuk bangkit ketika gagal.

Iqbal, BNI sendiri kan membina ya.
Kira-kira bagaimana selama 2 tahun ini?
Dan tentu saja dengan meningkatnya.
Omset dan juga lebih semakin meningkatnya.
Jumlah UMKM yang melakukan ekspor.
Nah, apa apa yang bisa diketahui dari UMKM yang dibina oleh BNI selama ini?
Mungkin saya mengkonfirmasi dulu yang tadi Bu Sari sampaikan.
Dan memang Mbak Desi, secara year on year.
Di luar dugaan kita itu.
Buat kami di BNI, basis customer UMKM yang ekspor.
Tahun lalu itu di Juni sekitar
Di BNI kita mengalami pertumbuhan itu.
Tahun lalu itu sekitaran.
Itu di lebih kurang 25 ribu nasabah.
Per Juni kemarin.
dua puluh lima ribu nasabah
Itu tahun lalu.
Sekarang bertumbuh jadi 40 ribu.
Sekarang 40 ribu ya?
Luar biasa.
Artinya yang tadi disampaikan Bu Sari.
Memang reorientasi yang kita lakukan.
Yang kita dorong bersama-sama itu.
Ternyata menumbuhkan minat teman-teman UMKM.
Untuk benar-benar bisa melakukan ekspor yang efektif.
Nah, menurut Pak Iqbal kuncinya apa?
Sebenarnya kita kan masih bulan Juli lah.
Istilahnya masih ada.
Apa kira-kira yang mendrive?
Dan kenapa kok bisa meningkat begitu pesat ya?
Pertama tentu gini.
mungkin sebelum ke sana
Mungkin sedikit saya kasih pendalaman tadi.
Tadi kan Bu Sari sampaikan.
Nah, yang menarik adalah dari value.
Itu naiknya a lot more.
Kalau kami yang kami alami.
Naik itu dari kisaran 14 triliun.
Tumbuh menjadi 22 triliun.
Artinya nilai yang diciptakan dari pertambahan itu justru value lebih baik.
Nah, ini yang menarik.
Jadi yang kita artinya kalau kita pakai rumusan angka kita bandingkan.
Barang yang diproduce oleh kawan-kawan UMKM ini jauh lebih mahal diterima oleh pasar-pasar luar.
Nah, nyambung pertanyaan tadi.
Nah, kalau yang kita alami di BNI.
nah nyambung pertanyaan tadi apa kuncinya nah kalau yang kita alami di bni memang adalah
Kuncinya adalah pendampingan yang berkelanjutan.
Jadi tidak seperti mungkin kalau.
Tantangan terbesar di UMKM adalah
Bagaimana memastikan kawan-kawan kita ini.
Itu nggak berhenti dalam satu kali siklus.
Tapi mengulangi siklus ini dan beberapa kali siklus.
Sehingga akhirnya mereka menemukan pola dan pattern untuk melakukan bisnisnya.
Nah, ini yang kalau menurut kami.
pengalaman kami kemarin itu yang kita rasakan itu yang kita rasakan ini ya
Yang kita rasakan. Dan.
Dan kita juga banyak bicara dengan teman-teman yang juga punya inisiatif di dalam hal ini.
Termasuk Bapak Ibu dari Bank Indonesia yang juga aktif mengkurasi pelaku UMKM.
Itu terlihat sekali.
Ketika kawan-kawan UMKM ini menemukan sweet spotnya untuk berproduksi yang baik.
Membuat produk yang unggul.
Itu mudah ngedorongnya untuk melakukan ekspor yang berikut-berikutnya.
Aa.

Jadi pendampingan ini terus menerus dilakukan dan.

dan bni menyiapkan pasukan ya khusus untuk pendampingan ini
Oke, tadi ada berapa UMKM yang di bawah naungan BNI secara keseluruhan sampai sekarang?
Kalau total itu lebih banyak sekali. Banyak.
Tapi yang ekspor itu udah naik dari 25 ribu sekarang udah 40 ribu.
Nah, tadi sama fokusnya lebih ke makanan, minuman, jewelry, kopi, atau apa kira-kira yang paling menonjol?
Ini menarik kalau tadi kan angka 2001 angka sudah agregat dari semua nasional.
Tapi patternnya di portfolio kami juga nggak jauh beda.
Memang orientasinya masih dominan di makanan.
Kemudian di produk-produk kerajinan.
Dan satu lagi adalah produk laut, produk hasil bumi.
Yang variasi dari makanan itu yang masih yang banyak berkembang.
Ini challenge kita bersama supaya nantinya apa?
Karena kadang-kadang kalau masih dalam sektor yang sama terus.
Kita, kemampuan bersaingnya akan berkurang.
Yang ini akan kita dorong melakukan inovasi-inovasi untuk memperluas cakupan sektor yang atau produk tipe produk yang kita bisa dorong keluar. Oke.
Profil dari UMKM yang sukses.
Yang omsetnya bisa naik hampir dua kali lipat dan juga nilai ekspornya itu.
Itu seperti apa? Apakah ada contoh, Pak Iqbal, yang bisa diberikan?
Dan kira-kira bagaimana, berapa lama usahanya, di bidang apa?
Dan ke mana saja ekspor itu dilakukan?
Dan kira-kira juga ini kan pasti ada inilah untuk menjadi nasabah BNI lah istilahnya.
Kan harus ada kriteria juga yang dipenuhi oleh UMKM itu.
Oke, mungkin kita masuk ke proses dulu ya, Mbak Desi ya.
Jadi biasanya yang kami lakukan adalah mengkurasi dulu.
Karena banyak sekali kawan-kawan kita dalam kondisi panik kemarin yang mencoba banting setir ya.
Mungkin usahanya kemarin berhasil segala macam.
Nah, proses dan kurasi ini menurut kami adalah proses yang paling kritikal dari semua proses yang ada.
Karena di sana kita akan menilai.
Willingness dari kawan-kawan ini seperti apa?
Karena kalau hal tersulit dalam memulai usaha adalah keinginan untuk bangkit ketika gagal.
Nah, ini yang kita alami.
Dan profil ini kelihatan sekali dari profil kawan-kawan yang berhasil dalam pembinaan BNI itu kelihatan banget.
Kawan-kawan pelaku UMKM yang sukses ini punya keinginan kuat untuk berhasil ya Bu ya.
Mereka anak muda atau Beragam, Bu, beragam.
Desi, ada yang
Ada yang muda, ada yang juga yang umuran juga ada.
Saya kemarin ada satu nasabah kita dari Jawa Barat.
Tapi ini kumpulan ibu-ibu yang berkelompok membentuk koperasi.
Mereka coba buat keripik, mereka coba packaging, padahal biasa.
Tapi yang mereka lakukan adalah mereka berubah bumbu sedemikian rupa.
Dan buat yang specialty yang ada kaitan sama Jawa Barat.
Dan kemarin kita dampingi, kita kurasi, dan ternyata kita berhasil menemukan dengan pembeli di Hong Kong.
Nah, sekarang sudah bisa mengekspor 400 sampai 500 box per bulan.
Luar biasa. Ada kumpulan ibu-ibu yang tapi sakit saya lihat dan udah nggak muda lagi, Mbak Desi.
Tapi willingness-nya itu luar biasa.
Nah, inilah yang nanti akan betul-betul disupport ya. Betul, betul.
Tapi kriteria lain apa?
Ini kan pasti kan ada resikonya juga.
Biasanya coba terus kemudian gagal atau ternyata tidak resilient kan.
Pertama setelah willingness tentunya adalah, nah ini kita akan bantu.
Setelah kita lihat punya kemauan, nah baru kita bantu dengan pendampingan.
Karena biasanya pada tahapan kurasi itu kita lihat nih.
Kira-kira nih bapak ibu ini atau teman kita yang ini bisa nih itu didorong.
Untuk didorong untuk belajar hal baru.
Karena mungkin contohnya, dia mungkin produk dasarnya udah bagus, baik.
Tapi ada kan namanya ekspor kan ada ketentuan-ketentuan regulasi-regulasi di negara tujuan yang dia harus penuhi.
Misalnya standar-standar kesehatan.
Gampang, betul.
Nah, itu yang kita bantu, kita dampingi, dan kita jelasin.
Nah, kadang-kadang ya kita harus akui juga.
Karena cukup banyak juga yang double gitu ya.
Maksudnya ya maunya di sendiri.
dia merasa produk produknya ini berapa paling enak
Tapi dia nggak tahu kalau enak di dia kan belum tentu enak di oleh customer yang di luar gitu kan.
Apalagi kan rasa kalau Asia terutama kita kan kita tesnya kuat gitu ya.
Sementara mungkin kalau spicy gitu.
Tapi kalau di luar mungkin nggak, derajatnya mungkin harus dikurangi, dimodifikasi.
Nah, di sana kita berikan masukan-masukan.
Nah, ini proses ini yang biasanya agak lama, Mbak Desi. Jadi.
Berapa lama itu?
tapi kalau saya lihat kan gak terlalu lama kan
dari tahun lalu ternyata dua puluh lima ribu sekarang empat puluh ribu berarti kan cukup cukup

Satu UMKM itu mereka berhasil dikurasi itu butuh paling cepat.
Hal paling sulit memenuhi spesifikasi, memenuhi ketentuan yang ada di luar pasarnya. Iya, dan
Dan rata-rata taruhlah teman yang di Jawa Barat ini.
Omsetnya kira-kira taruhlah per bulan itu berapa untuk ya dari pemasukan, pendapatan dan lain sebagainya?
Itu bervariasi. Yang tadi Jawa Barat itu mungkin masih kecil karena dia bermain di
Dia masih mikro.
Salah satu teman kita yang di Solo, itu yang produk home decor yang sekarang dia berhasil masuk pasar US.
Karena pasar Rusia kan ditinggalkan China kan.
Sekarang B sebulan mampu mengekspor 8 kontainer.
Itu kalau dirupiahkan lebih kurang 200 sampai 300 ribu US dollar. Wow.
Ya, bukan mikro lagi loh, kecil itu. Bahkan bisa masuk menengah ini sebenarnya.
Luar biasa ya.
Tadinya dari kecil bisa.
awalnya mungkin saya masih gak bisa masuk menengah ya sebenarnya luar biasa ya
Saya masih ingat ketika ekspor pertama coba-coba itu masih 2 kontainer. Itu pun sempat balik satu.
Karena speknya gak cocok gitu kan. Tapi kemarin udah 8 kontainer dan diturutin. Iya. Nah, ini yang besar sekali. Ada lagi.
Lebih besar. Mungkin salah satu nasabah kami di Bogor itu ekspor tanaman hias. Itu sekarang kontraknya.
Udah 1 triliun, Bu. Iya, apalagi tanaman hias kan ketika masa pandemi ini semua orang.
Hobinya ini ya. Dan ekspornya Europe, 1 triliun, Mbak. Hobinya berkebun. 1 triliun. Kontraknya per tahun. Dan karena saking besar sekarang teman kita ini sudah merangkul.
Petani-petani sekitar, teman-teman yang lain. Dia sudah menjadi bapak angkat buat. Jadi multiplier effect-nya.
Itu biasanya yang suka tanaman itu negara-negara mana saja, Pak Iqbal? Yang saya juga surprise nih.
Eropa ya. Padahal kalau kita lihat Eropa tanamannya juga agak tapi mereka suka tanaman yang betul. Juga ya, Dan
Kami melihat salah satu yang elemen ekosistem yang bisa kita maksimalkan dan kita bisa.
Gunakan sebagai daya ungkit kita atau diaspora kita. Mereka bisa jadi ambasador-ambasador produk.
UMKM kita di luar negeri.
Jadi kuncinya pendampingan, pembinaan, pengenalan terhadap pasar. Coba mungkin Bu Sari bisa share ya.
Yang karena kan Ibu kan membina ya dan supaya sukses. Apa-apa saja strategi yang dilakukan dan juga.
Tadi disebutkan business matching kan, mencari pasar yang paling cocok. Nah, ini kan apalagi kalau bagi kita yang nggak pernah.
Istilahnya tahu apa yang terjadi di luar, itu bagaimana caranya? Nah.
Bank Indonesia ini melakukan pengembangan ekspor ya untuk UMKM ini dengan dua sisi, push and pull strategy. Yang pull strategy ini dari pasar ya, market driven. Kita diuntungkan kita punya kantor perwakilan luar negeri, kita ada 5 ya di pusat-pusat keuangan, London, New York, Beijing, Tokyo, dan Singapura. Di
london new york beijing tokyo dan singapura

Jadi end to end kita mulai dari produksi, manajerial, produksi sampai ke fasilitasi pemasaran, business matching tadi. Jadi memang UMKM-nya itu juga kita persiapkan untuk masuk ke pasar itu sehingga memenuhi ada sertifikasinya karena persyaratannya sangat ketat ya Pak ya. Ada checklistnya ya. Iya. Berbeda setiap negara, berbeda untuk masing-masing produk. Nah, itu kita siapkan UMKM-nya sehingga memenuhi, kita mengistilahkan ada 3K, Mbak. 3K ini adalah pertama K-nya tuh kualitas. Bagaimana produksinya memenuhi kualitas. Kayak tadi mungkin cerita tadi, oke, bagaimana si kerupuk tadi atau snack tadi bisa memenuhi kualitas dari masyarakat Hong Kong tadi ya. Kemudian K yang kedua adalah kuantitas. Karena begitu sudah ada demand, mereka akan minta untuk dalam jumlah yang besar dan rutin. Iya. Nah, jadi volumenya harus terjaga, berarti produksinya harus stabil ya. Betul, dengan kualitas yang seperti diminta. Dan masuklah ke yang ketiga, kapasitasnya bagaimana? Apakah dia mesinnya, kemudian resource tenaga SDM-nya, kayak tadi ya, dia merekrut sekelilingnya. Itulah, jadi kita membangun UMKM 3K ini. Itu. Jadi kita biar balance supaya apa yang diminta pasar bisa dipenuhi oleh si UMKM-nya. Ini challenge banget nih Mbak untuk yang memenuhi UMKM ini 3K ini. Iya. Nah, kalau udah lihat dari poolnya ini kan berarti kan harus paham terhadap market. Ini bekerja sama dengan kedutaan atau bagaimana di New York, London, Tokyo, Singapura ini ada memang pasukan yang khusus di bawah BI sendiri yang memastikan bahwa peluang ini bisa Diambil. ada, betul. Kita ada kantor perwakilan Bank Indonesia di 5 kota tersebut, tapi tentu saja kita sangat bersinergi dengan kedutaan terkait dan juga dengan ITPC ya, jadi dari Kementerian Perdagangan. Paling efektif apa kalau ini, pameran atau bagaimana? Sejauh ini kita lihat pameran. Pameran paling cukup efektif ya. Iya. Kita tapi identifikasi benar-benar pamerannya harus yang tadi business to business. Misalnya kalau di Jepang itu untuk pameran makanan terbesar tuh namanya Foodex ya. Nah, pameran makanan itu tadi, makanan laut ya kita ya. Jadi produk-produk laut kita di sana kemudian diseleksi. Itu sangat efektif karena
Asia, Pak, Mbak Desi. Jadi untuk UMKM kita itu lebih banyak ke Asia tadinya, baik di ASEAN maupun Jepang dan Cina. Tapi kemudian dengan ada peluang pasar baru, akhirnya berkembang nih di Eropa.

Diaspora. Ya. Oh, diaspora. Jadi orang-orang yang memang tinggal di luar negeri ya. Betul. Kenapa begitu, Mbak Desi? Karena begini, problem utama dari market kita adalah produk itu susah dikenal di pasar negeri. Dan kami melihat salah satu yang elemen ekosistem yang bisa kita maksimalkan dan kita bisa gunakan sebagai daya ungkit kita atau diaspora kita. Mereka bisa jadi ambasador-ambasador produk UMKM kita di luar negeri. Ada berapa yang di bawah BNI diaspora yang? Diaspora, ya sebenarnya kita tuh kalau bicara diaspora kan Nah, kebetulan BNI kalau tadi Bu Sari punya di 5 cabang, kami sudah punya 7 ya, 7, semua diaspora yang ada. dan itu akan dikembangkan terus karena kan BNI kemudian kebetulan mendapat mandat sebagai Bank Indonesia yang terfokus pada global dan kementerian, dan kita dorong ini. Kita baru kemarin baru buka di Amsterdam. Jadi ada berapa selain New York, London, Tokyo, Singapura, di London, Amsterdam, Tokyo, Korea, Seoul, Singapura, Hong Kong, Nah, ke depan kita akan Beijing, oh Hong Kong.
Lebih banyak lagi karena mandatnya seperti itu. Nah, kawan cabang-cabang cabang BNI yang di luar negeri ini yang
Kita gunakan dan maksimalkan untuk mendorong diaspora diaspora kita sebagai off-takernya.
Gimana cara mendorongnya? Dua hal. Tentunya pertama adalah pendanaan. Karena mereka pasti, oke, ya, kalian.
Dorong saya nggak ada duit kan. Kita dorong, kita bantu pendanaan. Kami punya namanya diaspora loan.
Melalui Benispora kita punya diaspora loan. Oke. Bisa ada contohnya nggak mungkin untuk
Yang selama ini sudah sukses dan diasporanya di mana dan kira-kira bentuk loan yang diberikan.
Dorong adalah diaspora kita yang ada di Hong Kong. Jadi total tuh kita sudah berhasil mungkin baru.
Jumlahnya belum banyak memang, baru di kisaran di hampir 50 diaspora gitu yang kita dorong.
Ini dan salah satu sukses adalah di Hong Kong. Nah, yang tadi saya cerita, keripik yang dari
Bandung tadi, itu yang beli adalah diaspora kita ini yang ngambil. Jadi dia beli putus istilahnya menjadi.
Ya betul, dia kontrak. Jadi kan jadi tadi Bu Sari bilang, langkah pertama kita kan kita kurasi.
Ini. Tadi yang kawan kita yang di Bandung, kawan kita yang di Tol Solo, yang lalu kita adakan apa?
Semacam bismatching kemarin itu online sih. Online kita Zoom rame-rame, ternyata diaspora kita yang
Di Hong Kong ini bilang, saya tertarik tuh produknya. Kerupuk. Kerupuk. Dan saya juga kerupuk dan home decor. Kebetulan ini adalah di sport kita.
Bidangnya trading di sana. Dia ambil, dia dijual, dan dia pasarkan nggak hanya di Hong Kong.
Dia teruskan ke China, ke beberapa wilayah tempat lain gitu ya, dan itu sukses.
Jadi ternyata kemampuan, padahal itu hanya bermodalkan Zoom.
Dan kita fasilitasi untuk bisa local business matching dan jalan.
Berarti kan kuncinya orang-orang yang punya network kan? Betul.
Betul, betul, Mas. Jadi nah itu yang makanya kenapa kita tadi.
Diaspora adalah satu keunggulan yang kita miliki, seperti juga India.
India kan diaspora kuat.
Diaspora India, diaspora China itu kuat sekali.
Mereka di sini menguasai misalnya tekstilnya.
Kita copy pendekatan yang sama ke program ini.
Jadi kami menjembatani ekosistem ekspor dengan 200 cabang dan sentra.
Kita udah pilih.
Cabang BNI ada 2000, ada hampir 2000.
Di antaranya untuk sebagai cabang-cabang yang memang membantu ekspor.
karena memang lokasi lokasi centra
Drivernya di situ istilahnya.

Mereka yang kemudian mengkurasi.
Nah, kemudian kita kawinkan.
Kita matchingkan dengan tadi cabang-cabang kami di luar negeri.
Nah, termasuk contoh kemarin kita juga ada dengan
Salah satu yang agak maju juga advance di Korea.
Cabang kami di sana punya kerjasama yang baik dengan Koima.
Koima itu apa Kadinnya Korea.
Ya, itu mereka sangat aktif.
Apa yang mereka cari khusus dari Indonesia?
Produk-produk ya masih cuma memang masih agak tradisional.
Masih bicara produk kerajinan, produk makanan, masih itu.
Tapi much better karena ternyata ada banyak room yang kita pikir tadinya nggak laku.
Ternyata di sana mereka terima dan mereka senang banget karena mereka ada opportunity.
Kemarin itu ada produk dari ubi kok yang ada produk dari singkong yang kemudian di.
Dari Bandung juga, tukang singkong yang berikan di mereka.
Mocaf ya, tepung ya.
Kita banget tuh. Tepung dan itu.
Dan itu ternyata pasar luar biasa di sana.
Mereka bisa olah lagi untuk produk-produk yang makanan yang di sana di Korea.
Satu lagi kemarin juga yang Hong Kong tadi.
Ini salah satu.
Menjadi keripik juga ya?
Enggak, ini ubinya, Mbak Desi. Oh, ubinya. Jadi utuh.
Ternyata ubi Cilembu itu marketnya di China sama Jepang tinggi sekali.
Awalnya dari ya, awal percobaan sampai nggak ada apa-apa.
Sekarang sudah 5 ton per bulan.
Oh, jadi ini bagus juga buat petani kita untuk melakukan inovasi dan meningkatkan kualitas itu sendiri.
Kita harus terus pendampingan, kita lakukan pelatihan.
Dan memang ini kita harus kerjasama dengan berbagai instansi ya.
Supaya kita nggak reinventing the wheel ya.
Jadi kita pakai saja yang punya program-program pelatihan.
Masing-masing tuh ada kekuatannya.
Jadi diaspora ini, model yang digunakan menggunakan diaspora ini berapa persen dari kegiatan ekspor yang dilakukan di bawah BNI?
Sekarang kita dari total yang kita create sekarang itu 60% yang.
Itu dari diaspora kita.
Nah, selebihnya kan masih tadi kalau ini ada pushnya kan ya.
Nah, ini apa yang dilakukan dan apa yang dari segi pinjaman, dari kredit dan lain sebagainya.
Dan kan harus tahu mengenai tarif ekspor, impor, kemudian nanti cara pembayaran, LC dan lain sebagainya ini.
Makanya tadi setelah kurasi kita lakukan pendampingan.
Memang untuk pendampingan kami nggak bisa kerja sendiri.
Saat ini kami menggandeng atau teman-teman Bea Cukai melalui klinik ekspornya, teman-teman LPI melalui namanya CPNE, coaching program for new exporter, dan beberapa institusi lain.
Kita gandeng bersama karena memang dunia ekspor ini kan nggak mudah.
seperti yang tadi saya bilang tadi
Sehingga pengetahuan ekspor ini bertumpu pada isu tertentu kayak bea cukai, LPI sebagai lembaga penjamin ekspor dan seterusnya.
Nah, ini kita gandeng.
Dan kita lakukan proses pendampingan itu.
Nggak kurang dari minimal 6 bulan.
Kan ternyata untuk bisa benar-benar kawan-kawan UMKM itu mengerti bagaimana cara mengekspor yang baik itu butuh iterasi 5 sampai 6 kali ekspor.
Ya, kalau kita bulan baru dapat setelahnya. Baru ininya ya.
Kalau buat nyetir itu baru dapat kira-kira enaknya gitu.
Kira-kira Bu Desi.
Itu yang kita lakukan.
Nah, di sana kalau BNI melihat peranan penting dari ekosistem diaspora itu perlu kita garap maksimal.
Kita punya 8 juta, Mbak Desi.
Potential ya.
Potensial diaspora yang bisa kita gandeng bersama untuk menggerakkan ini.
Mereka tentunya kemampuan beli mereka nggak sebesar dari real marketnya.
Tapi mereka menjadi pembuka jalan.
Nah, mereka yang kita alami.
Mereka paham.
Paham betul market.
Dari pasar di sana.
Sekarang ada delapan ya di Amsterdam.
Kami bertemu tujuh.
Tapi nanti ke depan.
Depan kita buka lebih baik lagi.
Dibuka lebih banyak lagi.
Tadi Bu Sari mengatakan salah satu dari kunci.
Selain ekspor ini kan kepentingan untuk digitalisasi.
Mungkin bisa fokus ke situ sekarang.
Dan apakah ini bisa memenuhi kebutuhan untuk sharing platform ini?
Apalagi kalau kita buka pasar.
Sekarang ya orang kan kalau punya misalnya platform sosmed.
Itu kan bisa menjual ke mana saja.
Tidak terbatas dengan satu negara.
Betul, Bu Desi.
Jadi kita melihat bahwa digitalisasi itu membuka.
Membuka batas waktu dan ruang ya.
Jadi kita bisa lintas ke negara mana pun.
Juga lintas waktu.
Nah, kita sudah memetakan berbagai pola untuk pengembangan digitalisasi untuk e-commerce ini.
Jadi ada yang B2C.
Ini yang banyak dilakukan oleh usaha-usaha mikro kita.
Termasuk ke Korea ya Pak ya.
Menarik itu, jadi Korea itu banyak menjadi pembeli untuk B2C kita.
E-commerce yang mempunyai cabang internasional ya.
Nah, mereka itu langsung post gitu ya.
Upload produknya di sini yang sudah diseleksi.
Untuk pasar-pasar tertentu.
Karena dia ada cabang di Malaysia.
Dan itu langsung permintaannya.
Dan itu nanti akan dibantu oleh e-commerce untuk masalah logistik.
Logistik ini kan salah satu kelemahan UMKM kita tadi ya.
Gimana sih ini untuk memenuhi kontainer?
Bagaimana memenuhi persyaratan.
Nah, dengan adanya B2C melalui e-commerce itu bisa diatasi oleh e-commerce.
Ada juga polanya yang B2B.
Fasilitator dia buka suatu platform.
Nah, nanti ketemulah itu.
Usaha tapi yang udah levelnya kecil atau menengah.
Dengan buyer di luar negeri.
Itu platformnya itu yang harus sudah terkenal ya.
Misalnya yang sudah reliable.
Apalagi di sana ada payment gateway-nya.
Kan semua Ya, itu harus terjamin.
Satu lagi adalah yang tadi disampaikan.
Yaitu melalui lapak ya.
Kita bilangnya lapak yang sudah internasional.
Jadi mereka buka lapak dan UMKM kita masuk di situ.
Itu juga hal yang saya pikir bisa menjadi penerobos dari berbagai kendala dari UMKM ini.
Jadi masalah logistik.
Dan masalah mengenal.
Pasar.
Jadi kita masuk ke dalam pasar-pasar, lapak-lapak internasional ini.
Sudah ada gambaran kira-kira berapa jumlah UMKM kita yang masuk ke lapak-lapak internasional ini, Bu Sari?
Apakah ada datanya?
Dan pasti dari tahun ke tahun meningkat ya.
Ya, memang angka pastinya kita belum bisa dapatkan ya.
Ini karena kriteria dari UMKM ini berbeda-beda menurut para e-commerce ini.
Tapi kita bisa sampaikan bahwa ini jumlahnya terus meningkat.
Dari sekarang UMKM kita yang sudah onboarding itu kita sudah mencapai sekitar hampir 20 juta.
Ya, yang sudah onboarding ya.
Onboarding itu adalah masuk ke dalam e-commerce.
Kedewasaan.
Nah, bagian dari itu adalah yang sudah masuk ke dalam platform e-commerce yang global.
Ya, dan selama ini berjalan baik-baik saja.
Tidak ada keluhan atau challenge yang mungkin.
Ini feedbacknya apa saja, Bu Sari?
Selalu ada challenge ya.
Kita nggak mau bilang permasalahan, tapi ini challenge.
Challenge-nya itu adalah di masalah komunikasi misalnya.
Memang ini perlu merubah mindset, Mbak Desi.
Jadi dia harus sudah ready untuk bersikap profesional, komunikasi lewat email.
Ini masih banyak yang dikeluhkan.
Karena di luar negeri udah pokoknya lewat email.
Sementara di sini masih nunggu WhatsApp.
Maunya di WhatsApp gitu.
Kalau nggak buka email.
Dan juga keterangan atau penjelasan mengenai produk.
Yang kadang-kadang itu masih yang harus jelas ya, dan sesuai.
Dari foto sama keterangan dan sama nanti barang yang dikirim itu kan semua harus.
Jadi nggak overclaim gitu ya misalnya.
Ini kan sering kita harus akhirnya beli kucing di dalam karung juga kan.
Wah, ternyata.
Warnanya beda dan sebagainya.
Tapi ini latihan untuk ini terus menerus harus diadakan ya. Betul. Kita.
Nggak boleh putus asa.
Ini kita harus terus pendampingan.
Kita lakukan pelatihan.
Dan memang ini kita harus kerjasama dengan berbagai instansi ya.
Supaya kita nggak reinventing the wheel ya.
Jadi kita pakai saja yang punya program-program pelatihan.
Masing-masing itu ada kekuatannya.
Apalagi memang kalau dari segi penetrasi.
E-commerce platform internasional itu kan jauh jauh lebih besar ya.
Dan mereka jauh lebih canggih dari segi komputernya juga jauh.
Kita semua harus punya kemauan.
Dan kedua harus punya persistensi.
Dan nggak mau melihat ini hanya sebagai sebuah penderitaan saja.
Tapi adalah sebagai opportunity buat kita tumbuh bersama.
Gitu.
Ini bagaimana Pak Iqbal kalau BNI untuk mendukung proses digitalisasi ini?
Mungkin bisa diberikan contoh-contoh selama ini yang bisa dijadikan best.
tadi kebetulan yang partner yang nama disebutkan oleh bu sari tadi adalah partner yang berada di bni
yang nama disebutkan oleh bu sari tadi adalah partner yang berada di bni

yang nama disebutkan oleh bu sari tadi adalah partner yang berada di bni
Expora ini kami jalankan tahun lalu.
Mulai dari sejak pelatihan, kita ada mungkin ada sudah 2.000 UMKM yang kita ikutkan pelatihan.
2000 ikut pelatihan ya.
Satu kelas tuh berkisar antara

apa yang diajarkan persis
apa yang diajarkan persis
Apa yang diajarkan persis?
Sama seperti yang tadi saya sebut, Mbak Desi.
Jadi bagaimana cara merespon?

Kalau ada demand, kalau ada permintaan.
Terus kan kadang-kadang tata cara respon itu juga matters, karena kalau tadi Mbak Desi bilang salah kalimat itu bisa legal matter, bisa ujungnya masalah hukum kan gitu. Nah, itu kita diajarkan.
Kemudian cara menerjemahkan requirements, karena itu kan itu terjemahan dari misalkan dia mintanya seperti ini, menerjemahkan ke level produksi gimana?
Nanti yang bersifat tadi antara yang difoto, spek dijanjikan, sama di barang nyampe.
Nah, itu kan dua hal yang.
Sementara kan semua ingin punya bintangnya 5 kan. Betul.
Itu diajarkan hal seperti itu.
Nah, kemudian juga selain tadi pendampingan itu kita jualkan mismatching.
Setahun ini kami, dalam satu tahun ini kami melakukan 100 kali business matching, lebih dari 100, Mbak Desi.
Karena dan tadi saya bilang itu kita menggandeng banyak teman-teman.
Kita gandengin teman-teman dari BI, gandeng teman-teman dari ya, Bea Cukai, segala macam.
Teman-teman dari Kementerian Perdagangan, Kemenlu, tadi kita percaya nggak bisa sendirian nih.
Nah, bersama dengan digital, karena digital ini proses tadi, edukasinya lebih penting daripada cuma teknologinya.
Karena kan teknologi kita kan pasti harus pakai yang market besar.
Tapi edukasinya tadi, how to-nya itu yang challenging.
nah itu penting
Nah, ini kan Ekspora sudah jalan setahun ya sekarang ya.
Nah, tadi kan kuncinya keberhasilan itu saya masih belum kedengeran itu diucap oleh Pak Guido.
Dan kira-kira mau dibawa ke mana?
Nanti ke depan target target baru yang ingin diterapkan oleh Expora ini seperti apa?
Target kami sih nggak muluk-muluk ya, Mbak Desi ya.
Karena kan pemerintah sendiri punya target besar dari pemerintah.
Ada di Bu Sari, ada di.
Luar biasa itu, tinggi.
Karena penugasan kami sebagai bank global, bank internasional oleh kementerian.
Kita pengen memposisikan BNI sebagai, kalau bicara UMKM, kita UMKM-nya yang ekspor.
Kan kita juga teman-teman kita, ada yang teman kita musik mikro.
Ada teman-teman kita yang ngurusinnya UMK-nya lebih ke sektor yang lebih konsumtif.
Nah, penugasan kami karena orientasinya lebih global.
Maka fokus BNI melalui BNI Xpora adalah ekspor.
Itu kita pertajam.
Kalau nanti semuanya kalau yang saya bilang tadi.
Kalau semuanya terlalu reinvent the wheel, nggak maksimal hasilnya.
Nah, buat BNI, fokus kami di ekspor ini sejalan dengan visi misi BNI sebagai bank internasional.
Itu kita akan jaga dan.
Dan pastinya ini bukan lagi game CSR ya.
Dan buat BNI akan jadi game changer buat kita ke depan.
Iya, nah ini tantangan terbesarnya sekarang apa?
Karena kita kan tadi lihat.
Kalau masalah demand, apalagi kalau kita go international.
Itu sangat tergantung kepada situasi global.
Nah, setelah pandemi ini yang banyak memang challenge ya bagi semua negara.
Tidak kalah challenge adalah ya kemungkinan kita masuk misalnya resesi 2-3 tahun ke depan.
Ya, di mana pertumbuhan di negara-negara ini kan juga akan langsung terjun bebas.
Nah, ini kan berarti cukup mempengaruhi demand ya.
Mungkin mereka moodnya nggak untuk beli home decor dan kerupuk dan lain sebagainya.
Nah, apa kira-kira yang harus disiapkan untuk?
Ya, pastinya adalah pertama kita bersama-sama mencermati pasar.
Nah, itu mungkin nanti ujungnya.
Makanya tadi, kenapa penting kita melakukan business matching?
Untuk nangkap nih peluang-peluang apa yang berkembang.
Dan dari peluang-peluang tersebut kita bisa mereflek kepada.
tipikal produksi seperti apa yang kita lakukan
Penyesuaian apa yang kita lakukan adjust di level produksi kita.
Karena kalau nggak begitu pasti akan mismatch.
Pandemi semua orang berpikir itu adalah masa-masa suram buat UMKM.
Tapi kita mengalami hal berbeda.
Kawan-kawan yang kita ekspor itu malah tumbuh lebih banyak.
Dan mereka enjoy situasi yang berbeda dibandingkan kawan-kawan yang nggak melihat opportunity ini.
Jadi saya selalu percaya.
Banyak downturn yang sudah kita alami ya.
Tapi ternyata selalu ada yang survive, selalu ada yang berhasil.
Peluang itu pasti ada.
Nah, itu kami sih optimis meskipun suasana kelabu dari ancaman resesi yang akan datang ini.
Tapi kita percaya ada peluang.
Justru mungkin bisa lahir keinginan keinginan lainnya.
Seperti masa pandemi kan tiba-tiba orang fokus ke yaitu tanaman.
Terus ke makanan, ke hal-hal.
Yang sifatnya jauh lebih terjangkau lah ini.
Nah, Bu Sari sendiri bagaimana?
Rencana ke depan mau dibawa ke mana?
Targetnya untuk mengembangkan ekspor khususnya lewat UMKM.
Itu bentuknya seperti apa?
Jadi kita lihat memang pandemi juga memberikan opportunity ya.
Tadi ada muncul produk-produk baru kayak tanaman hias ya.
Dan juga kita melihat gaya hidup yang lebih sehat.
Jadi bentuknya adalah ke organik.
Nah, inilah Serba organik.
Semua serba organik.
Dan Indonesia punya peluang yang sangat besar untuk itu.
Ini yang akan kita mungkin kita bisa fokuskan ke situ ya Pak ya.
Ke arah organik karena itu juga akan berdampak baik bagi petani kita.
Jadi ini adalah satu yang bisa kita fokuskan untuk ke arah ekspor nanti di situ.
Jadi yang semua yang serba organik, yang serba sehat.
Pertaniannya juga jadi baik dan sementara di permintaannya juga semakin meningkat.
Jadi cukup optimis ya Bu Sari, karena saya bicara dengan World Bank katanya ini akan resesi global di ambang pintu.
Tapi Indonesia sebenarnya kita justru positif.
Kita bisa ya optimis, Bu Sari.
Kita bisa mempertahankan bahkan meningkatkan lebih lagi jumlah ekspor kita.
Insya Allah, Mbak.
Jadi kita harus lihat bahwa pengalaman pandemi justru ekspor kita terbuka.
Dan tren itu yang harus kita pertahankan.
Kita harus tetap optimis, tapi terus belajar bagaimana supaya tidak mengulang kesalahan yang sama.
Bagaimana supaya kita lebih bersinergi membaca pasar.
Terutama membaca pasar dan menguatkan kapasitas UMKM kita.
Ini penting sebelum berakhir ini kan kita bicara mengenai pasarnya, ekspornya.
Tapi lebih ke yang tadi, kualitas produknya itu sendiri ya.
Nah, dari BNI ini kan marketingnya juga harus bagus.
Packagingnya, apalagi sekarang packaging harus yang bisa reuse, recyclable dan lain sebagainya.
Dan juga tadi buat produk-produk yang sifatnya itu kesehatan.
Menurut saya ini merupakan peluang.
Apalagi orang kan sekarang ingin sehat dan Indonesia sebagai negara produsen rempah rempah.
Semua orang sekarang wah kalau ini ingin pakai turmeric ya, pakai kunyit. Kunyit.
Atau pakai jahe.
Nah, ini gimana ke depan Pak Iqbal?
Kita kan sedang berjalan nih program Spice Up the World yang diinisiasi oleh pemerintah nih.
Dan kita semua nih, termasuk BNI salah satunya, ada BI juga, semua, hampir semua elemen dilibatin ya Bu Sari ya.
Itu untuk mendorong ini.
Dan spices itu kan salah satu andalan kita.
Dan saya yakin ini yang tadi, saya percaya mungkin ini nanti ketika resesi justru itu peluang kita.
Karena orang kan butuh banyak banyak banyak apa yang tadi yang Bu Sari sebutkan.
Hidup jadi lebih sehat.
Kembali ke alam gitu kan.
Semua tema-tema seperti itu cocok dengan karakteristik yang kita miliki, keunggulan yang kita miliki. Jadi
Jadi cukup optimis ya, kita akan bisa punya banyak peluang untuk bangkit lagi.
Nah, Expora, harapan Pak Iqbal secara pribadi khusus untuk Expora ini.
Kami harapkan dapat menjadi bagian dari kita semua untuk melihat bangsa ini survive dan memenangkan situasi yang tidak menguntungkan ini.
Dan kami yakin kita bisa, Mbak Desi, yang tadi Komisaris sampaikan.
Dengan kerjasama ya.
Tapi ada tambahan dari dua hal.
Satu, kita semua harus punya kemauan, willingness.
Dan kedua harus punya persistensi.
Dan nggak mau melihat ini hanya sebagai sebuah penderitaan saja.
Tapi harus dilihat sebagai opportunity buat kita tumbuh bersama gitu.
Dan opportunity ini saya merasa buat negara seperti Indonesia ini yang kita kalau dipikir-pikir berhasil ya keluar dari pandemi ini dengan cukup optimis ya.
Dan kita masih relatif tidak terlalu terdampak dengan situasi yang terjadi di Eropa sekarang.
Dengan di situ ada krisis energi.
Dan di situ terdampak harga makanan lebih tinggi dan lain sebagainya.
Mungkin untuk terakhir harapan Bu Sari bahwa UMKM ini bisalah menjadi penyelamat perekonomian Indonesia.
Dan juga memperkuat ya tatanan dari ekonomi Indonesia itu sendiri.
Sehingga apa pun ada krisis yang eksternal maupun internal itu selalu bisa dibantu oleh keberadaan UMKM.
Kita pelajaran krisis-krisis yang lalu, UMKM yang bertahan.
Dan kita juga optimis bahwa kali ini UMKM kita akan bertahan dan bahkan akan berkontribusi lebih besar lagi.
Dengan memanfaatkan berbagai peluang, dengan tentu saja didukung oleh sinergi.
Sinergi dari berbagai kementerian dan lembaga.
Termasuk yang Expora ini ya.
Untuk mengidentifikasi peluang yang ada di luar.
Dan di dalam negeri kita bersinergi.
Untuk memperkuat UMKM kita.
UMKM kita mempunyai potensi yang besar, tapi tidak bisa dibiarkan berdiri sendiri.
Harus terus kita dukung.
Kita buka mata mereka.
Kita sambungkan mereka dengan pasar yang lebih luas.
Dan insya Allah kapasitasnya juga kita jaga.
Supaya terus meningkat dan terus berkualitas.
Semakin menjaga kualitasnya.
Dan disertai dengan perubahan mindset, pola pikir, dan manajemen yang lebih profesional.
Iya, luar biasa Bu Sari.
Dan juga tentu saja dengan kualitas yang semakin meningkat.
Dan itu perlu edukasi, perlu pendampingan, perlu kolaborasi, perlu kerjasama.
Dan kita lihat di sini contoh sangat bagus ya.
Kolaborasi yang selama ini dilakukan.
Dan tentu saja memberi peluang bagi para UMKM kita itu mendapat akses terhadap modal.
Akses terhadap kredit, terhadap pasar.
Dan lebih penting lagi terhadap ilmu.
Capacity building yang harus dimiliki.
Pak Iqbal, terima kasih banyak, dan Bu Sari.
Dan kita juga harapkan dari tahun ke tahun UMKM Indonesia itu betul-betul bisa menjadi.
Tumpu dari perekonomian Indonesia.
Dan memberikan kualitas ekonomi kita yang jauh lebih sustainable.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com, di.
Kita masih dalam suasana pandemi.
Jadi protokol kesehatan itu masih harus tetap kita jaga.
Apalagi kalau bertemu dengan orang.
Kita juga rajin cuci tangan.
Dan hindari terlalu banyak berkerumun.